Sidang kasus korupsi proyek KTP elektronik di Pengadilan Tipikor terpaksa ditangguhkan.
Pasalnya, saksi Miriam S. Haryani absen karena sakit.
Majelis hakim akhirnya menangguhkan sidang karena substansi sidang adalah mengkonfrontir kesaksian Miriam dengan tiga penyidik KPK.
Majelis Hakim Pengadilan Tipikor terpaksa menangguhkan jalannya sidang setelah jaksa penuntut umum menyampaikan bahwa saksi Miriam S. Haryani batal hadir karena sakit.
Dalam surat sakitnya, Miriam mengajukan izin selama 2 hari yang dikeluarkan Rumah Sakit Fatmawati, Jakarta Selatan.
Padahal, kehadiran Miriam sangat penting mengingat agenda sidang adalah mengkonfrontir kesaksian Miriam dan tiga penyidik KPK.
Novel Baswedan, Ambarita Damanik, dan M. Irwan Susanto.
Majelis memerintahkan jaksa menghadirkan Miriam pada persidangan lanjutan.
Jaksa menegaskan pemanggilan ketiga akan dilayangkan.
Dan jika Miriam mangkir, maka akan dijemput paksa.
Kita tidak menerima surat sakitnya ya, surat sakitnya langsung ke panitera bisa aja memang.
Tadi kita sudah lihat di panitera surat sakitnya, itu dikeluarkan dari Rumah Sakit Fatmawati.
Tadi kita sudah lihat dokternya, nanti kita konfirmasi ke dokter yang mengeluarkan sakitnya apa.
Hari ini dia tidak hadir, nanti hari Kamis. Di surat keterangan hanya 2 hari.
Dua hari, artinya kan hari ini sama besok, mudah-mudahan Kamis nanti dia bisa hadir. Kita panggil kembali.
Salah satu penyidik KPK, Novel Baswedan, yang dihadirkan sebagai saksi mengaku siap kapan pun memberikan keterangan jika diperlukan di persidangan.
Novel enggan mengomentari ketidakhadiran Miriam dalam sidang.
Saya nggak pada posisi untuk menanggapi atau berandai-andai ya. Artinya hal-hal demikian silakan disampaikan melalui juru bicara KPK ya. Terima kasih.
Sidang kasus korupsi proyek KTP elektronik akan dilanjutkan Kamis besok.
Rencananya, jaksa akan mengajukan 7 saksi, yakni anggota DPR ditambah saksi Miriam.
Dan 3 penyidik KPK.